Ulah seorang pria calon penumpang kereta Pangrango saat melecehkan seorang petugas penjaga loket elektronik.
Terekam kamera pengawas Stasiun Paledang, Kota Bogor pada Senin pagi.
Pelaku dilaporkan sempat mengancam korban.
Setelah sempat pergi, ia justru kembali dan menyingkap bagian depan jilbab korban.
Tidak hanya satu kali, pelaku disebut dua kali menyingkap jilbab korban hingga mengenai muka korban.
Kepala Humas PT KAI Daop 1 Eva Chairunisa menyatakan pelaku diduga kesal.
Akibat tidak diizinkan naik kereta api jurusan Bogor Sukabumi karena belum melakukan vaksinasi COVID-19.
Hari ini sudah dilakukan pelaporan ke Polresta Bogor atas kejadian tersebut.
Dan ke depannya kita berharap pelaku akan segera dilakukan pemanggilan karena kita juga sudah memiliki datanya.
Ketika pelapor ini akan melaksanakan pemeriksaan.
Calon penumpang atas inisial T ini.
Melakukan perlawanan, artinya menolak untuk diperiksa.
Kemudian mengeluarkan kata-kata yang kasar, yang tidak sepantasnya.
Kemudian yang bersangkutan atau terlapor D ini.
Menyingkap jilbab daripada petugas.
Tujuannya adalah untuk melihat siapa nama petugas yang melakukan pemeriksaan.
Tujuan dia untuk memviralkan.
Selain mengamankan rekaman kamera pengawas, polisi sudah memeriksa tiga saksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.